Saat ini ada lebih dari 200 jenis vaksin COVID-19 yang sedang dikembangkan di seluruh dunia.
Setiap negara berlomba menciptakan vaksin sendiri.
Namun proses untuk mencapai persetujuan WHO dan menciptakan vaksin yang aman tidaklah gampang dan memakan waktu yang cukup panjang.
Vaksin harus melewati beberapa percobaan uji klinis.
Pertama adalah modeling atau studi in silico menggunakan komputer untuk menciptakan simulasi untuk mengevaluasi penelitian.
Berikutnya, in vitro, percobaan dalam sel.
In vivo, percobaan pada hewan.
Jika berhasil dan tidak ada efek samping, vaksinasi akan maju ke tahap clinical trial atau percobaan kepada manusia.
Pada fase 1, vaksin akan disuntikan ke 100 kandidat.
Fase 2, 1.000 kandidat.
Dan fase ketiga 10.000 kandidat atau lebih.
Jika lolos, vaksin akan diteruskan ke Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM untuk mendapatkan sertifikat izin edar.
Menurut juru bicara Satgas.
Penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito, ada tiga kriteria yang wajib dimiliki dalam memproduksi vaksin.
Prinsip utama produksi vaksin sesuai dengan arahan Presiden Joko Widodo.
Di antaranya adalah memastikan pengadaan dan pelaksanaan vaksinasi betul-betul aman dan efektif.
Melalui dan mengikuti kaidah-kaidah ilmiah berdasarkan data sains dan standar kesehatan.

penampilan dan pembantu
ataupun merekasi peng hacimara
dipilihlah antara struktur dan bijak
Di dunia, kini ada 12 vaksin yang sudah memasuki uji klinis fase 3.
Dan terdapat 6 vaksin yang sudah disetujui untuk penggunaan terbatas di masing-masing negara.
Seperti vaksin Epivacorona dan Sputnik V yang sudah digunakan di Rusia dan Uni Emirat Arab.
Vaksin Sinopharm, Sinovac, dan CanSino di Tiongkok.
Dari beberapa kandidat vaksin di dunia, Indonesia telah memilih 3 vaksin yang akan diproduksi di Indonesia.
Yaitu Sinovac, Sinopharm, dan CanSino.
Masing-masing vaksin bekerja dengan metode berbeda.
Sinovac dan Sinopharm menggunakan metode

CanSino menggunakan metode rekayasa genetika.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo menargetkan akhir Desember pemerintah sudah dapat melakukan vaksinasi vaksin Sinovac.
Dengan aman dan telah lulus uji klinis. Nomor antrian.
Kita memperkirakan kita akan mulai vaksinasi itu di akhir tahun atau di awal tahun.
Akhir tahun 2020 atau di awal tahun 2021.
Namun menurut epidemiolog Universitas Airlangga, Windu Purnomo,
Target vaksinasi di bulan Desember sangatlah tergesa-gesa.
Pemerintah harus di dalam tujuannya memberikan vaksinasi.
Itu harus nomor satu adalah tujuannya adalah untuk melindungi warga masyarakat.
Melindungi dari tertular.
Tertular COVID-19 dan sekaligus tentu melindungi supaya mereka tidak meninggal karena COVID-19 kan.
Jadi kalau kita berhasil apa namanya mendapatkan vaksin yang baik, efikasi dan safety-nya bagus, berarti melindungi dua-duanya itu.
Tidak tertular dan selamat.
Gitu ya. Jangan tidak tertular tapi nanti justru meninggalnya karena vaksin.
Misalnya ya, atau cacat karena vaksin.
Nah, makanya tunggu dulu.
Indonesia sendiri tidak kalah bersaing dalam mengembangkan vaksin buatan sendiri.
Yaitu vaksin merah putih yang kini sedang dikembangkan dalam laboratorium Eijkman dan Bio Farma.
Vaksin merah putih sekarang berada di fase in vivo atau percobaan pada hewan yang ditargetkan rampung pada pertengahan 2020.
Diayu Lestari, Jakarta.